Untuk mengantisipasi kemacetan pada arus mudik selain memantau di jalan,
Petugas juga mengandalkan data jumlah kendaraan yang masuk untuk memprediksi arus lalu lintas.
Nah, untuk memperoleh data jumlah kendaraan, petugas harus menghitung secara manual dan dilakukan selama 24 jam tanpa jeda.
Seperti inilah kegiatan petugas Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung di salah satu pos pengawasan arus mudik di Nagreg, Jawa Barat.
Terlihat dua orang petugas sedang fokus mengamati kondisi lalu lintas sambil tangannya menekan alat penghitung.
Keduanya merupakan petugas yang menghitung jumlah kendaraan yang melewati jalur selatan Jawa Barat.
Untuk menghitung kendaraan yang lewat, petugas masih menggunakan cara manual.
Yaitu mengamati secara langsung dan kemudian menghitungnya dengan menggunakan clickers.
Total ada 4 jenis kendaraan yang harus mereka hitung, yaitu sepeda motor, mobil, bus, dan truk.
Pekerjaan mereka dilakukan selama 24 jam nonstop.
Dan dibagi menjadi 12 sesi.
Dishub Kabupaten Bandung menugaskan 18 orang untuk melakukan proses penghitungan ini.
Kalau capek enggak sih Pak, cuman lebih ke konsentrasi sama fokusnya aja yang harus kita jaga gitu Pak. Biasanya yang sulit-sulit tuh pas gimana? Mungkin pas jam malamnya aja, sama pas kalau misalkan ada kepadatan, kita harus lebih fokusnya benar-benar sama kejelian kita yang kita harus tingkatkan sih Pak itu. Iya kan? Suka sering salah nggak sih kalau ini? Kalau salah sih enggak, paling error di alatnya aja, paling ada error, cuman kan ada gantinya juga gitu. Jadi.
Data yang diperoleh kemudian dimasukkan ke dalam server oleh petugas yang akan diperbarui setiap 1 jam sekali.
Data jumlah kendaraan yang melintas dianggap penting untuk mengantisipasi kemacetan pada arus mudik.
Ini untuk tindakan selanjutnya. Apakah untuk kendaraan ini meningkat akan dialihkan atau terjadi kepadatan akan dilakukan.
Atau apa data.
Dari sini Bisa diprediksi itu Pak, misalnya pagi sekian jadi Dari sini kan.
Ini awal-awal untuk ke arah timur, jadi awal ke arah perbatasan.
Jadi misalnya diprediksi misalnya pagi-pagi setelah subuh ini peningkatan.
Mereka di bawah untuk siap-siap untuk melakukan CB selanjutnya.
Berdasarkan data dari Dishub Kabupaten Bandung, hingga Senin dini hari tercatat sudah ada 440 ribu kendaraan yang melintasi jalur Nagreg.
Jumlah ini menurun jika dibandingkan pada tahun 2018 lalu.
Mencapai angka 480 ribu kendaraan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.